Gimana kalau kita jadi makan malam sama Pak Remon sama anaknya juga?
Gue khawatir sama Putri.
Kamu lagian tidur di sini tiba-tiba aja.
Kasih tahu saya dong kalau mau nginep di sini.
Saya kan kangen sama Pak Regar.
Masa nggak boleh saya tidur di rumah kedua saya?
Pak Regar mau nggak bantuin saya?
Putri kan hari ini pulang dari rumah sakit.
Kalau gitu saya mandi dulu deh.
Ntar kita bareng bareng ke rumah sakit.
Duh, udah gak sabaran banget.
Mau ketemu sama.
Makasih, Pak Regar.
Rizky, Tante terima kasih ya kamu udah jemput Putri sama Tante.
Sebenarnya gue berharap.
Yang nemenin gue pulang dari rumah sakit.
Tapi gue sadar.
Ibu pasti gak akan setuju.
Itu makanya ibu minta Rizky buat nganterin kita pulang.
Udah mau nganterin gue sama ibu pulang.
Ibu tuh lega banget.
Dokter tadi bilang kondisi kamu sekarang jauh lebih baik lagi.
Jadi besok gimana kalau kita jadi makan malam sama Pak Remon sama anaknya juga?

Gimana jadinya ya?
gimana jadinya ya kalau nanti putri ketemu sama meh

Gue harap lo bisa ngelewatin semua ini, Put.
Gue juga gak tahu, Ki, apa yang bakal terjadi nanti.

Yang jelas, gue cuma mau bikin ibu bahagia.
Kamu bersedia kan makan sama Pak Remon sama anaknya?
Makasih ya, sayang.
Sus, jadi persisnya kapan Putri keluar dari rumah sakit?
Sejam yang lalu, Mas.
Permisi ya, Mas.
Pak Regar sih.
Coba kalau Pak Regar ngebut naik motornya.
Itu udah batas ngebut maksimal saya tadi, Prince.
Stang aja sampai goyang-goyang tadi.
Tetap aja telat kan?
Akhirnya Putri dicabut kan?
Apa ibu sengaja ya?
Ajak Putri pulang lebih cepat.
Supaya gak ketemu sama gue.
Padahal gue pingin banget dampingin Putri.
Jangan-jangan apa, Pak Regar?
Putri dijemput sama rival saya.
Rival Pak Regar?
Emang Pak Regar punya rival?
Ya, rival saya dalam merebut hati Bu Nawang.
Emang ibu lagi deket sama seseorang?
Bu Nawang lagi deket sama laki-laki.
Lain selain saya.
Terus orang itu pinter banget cari perhatian ke.
Iya, terus Pak Regar.
Kenal nggak laki-laki lain ini?
Tahu namanya nggak?
Ah, nggak penting deh, Prince.
Gak penting buat saya tahu namanya.
Pokoknya laki-laki itu sudah merebut hati Bu Nawang.
Lo berdua tumben ngajakin gue ketemuan di sini.
Kenapa nggak langsung di kampus?
Nah, itu dia makanya gue ajak lo kemari.
Karena di kampus tuh banyak mata matanya si Mel.
Si Mel itu lagi ngadain giveaway.
Kalau sampai posisi lo.
Itu ada yang ngelaporin ada di mana.
Itu bakal dapat hadiah.
Bayangin aja hadiahnya apa coba.
Handphone keluaran terbaru.
Mel sampai pakai cara se-absurd itu buat nyariin gue.
Lagian sekalian kita mau ngasih informasi penting ke lo.
Soal kebutaannya Mel.
Gue sama Ata nekat nyelinap ke dalam rumahnya Mel.
Setelah kita ngeliat postingan IG-nya dia.
Masa orang buta bisa ngetik IG story panjang lebar tanpa ada typo?
Gue juga nggak sengaja ya.
Ngedenger si Vanya itu keceplosan tentang kebutuhan si Mel.
Nah, dan waktu gue sama si Gio ke rumahnya si Mel.
Dan gue juga ngeliat kalau si Mel itu ngeliat Om Jojo.
Aneh gak sih?
Dari awal gue tuh curiga kalau Mel tuh cuma pura-pura buta.
Tapi ya karena gue gak ada bukti.
Ditambah lagi Mel selalu bilang.
Kalau dia tuh jadi buta gara-gara mau nolongin gue.
Terus gue bisa apa?
Kayaknya sebaiknya kita harus selidiki deh.
Gue masih curiga deh sama Sima.
Takutnya dia tuh bener-bener gak buta, tau gak sih?
Gue setuju Ran sama Atta.
Lu gak mau kan ditipu mentah-mentah sama Mel?
Gimana kalau ternyata selama ini Mel cuma pura-pura buta?
Kalau sampai emang bener Mel pura-pura buta.
Gue akan bikin perhitungan sama dia.

Kok aku dari tadi nggak ngeliat Mel ya?
Aku pengen bicarain sama Mel nih.
Aduh.
Oke, jangan mau ke
Akhirnya semua social media gue.
gak ke hack lagi udah balik
Mimpi apa sih semalam?
Ada yang Daddy mau omongin ke aku?
Kok gugup banget sih?
Ini masalah.
Yang dinner sama temen Daddy.
You remember?
Gue berharap banget gak ada dinner-dinner lagi.
Pasti nanti Daddy marah.
Ya udah, nanti diatur aja.
Pokoknya Daddy minta sama kamu.
Nanti pada saat ketemu temennya Daddy.
Emang kenapa, Dad? Ya.
Ya pokoknya pada saat.
Nanti kamu bertemu sama dia.
Kamu jaga sikap ya, behave please.
Kok aneh banget ya, Dad ya?
Emang aku kenal sama cewek yang lagi
Daddy mau kenalin ke aku?
Kok Daddy ngomong kayak gitu sih?
Aku bakal baik kok ke siapa pun.
Kecuali sama orang-orang yang ganggu hubungan aku.
Baru itu aku gak bakal baik.
Nanti aku bakal baik ke orangnya.
Yang ganggu hubungan kamu sama.